Nah, kalau gitu kita ketemu lagi di episode selanjutnya bersama gue, Albi Pratama.
Ada yang lagi nonton ternyata.
Kira-kira tau nggak saya habis ngapain?
Bukan, mirip sih.
Ini saya baru aja ngetek untuk rekaman podcast.
Sudah tahu kan podcast itu apa?
Ya, popularitas podcast saat ini sudah semakin meningkat ya.
Seiring mulai banyaknya platform audio penyiaran digital.
yang bisa kita temukan di smartphone.
Mulai dari iTunes, Spotify, dan lain-lain.
Dan juga podcast juga sekarang sudah semakin besar dan dilirik oleh banyak kalangan.
Seperti misalnya banyak public figure yang sudah mulai merambah menjadi seorang podcaster.
Untuk bisa menyajikan konten yang bisa didengar oleh masyarakat secara luas.
Tapi kira-kira.

Seorang podcaster itu menghasilkan pundi-pundi ketika dia siaran.
Dan gimana sih caranya menjadi seorang podcaster profesional?
Kita cari tahu selengkapnya.
Penyiar radio sekaligus pembawa acara televisi Imam Darto.
Menjadi salah satu figur yang mempelopori dunia podcast di tanah air.
Bersama tiga orang rekan lainnya,
yakni Ananda Omesh, Surya Insomnia, dan Angga.
Membentuk podcast kesehatan masyarakat atau Podkesmas.
sejak tahun dua ribu sembilan belas
Yang kini berada dalam naungan Podkesmas Asia Network. Peran.
Memasuki tahun ketiganya di 2021.
Podkesmas telah didengar sebanyak 192 juta kali.
Dengan lebih dari 10 genre yang ada.
Tapi memang aslinya kita tuh bikin itu beneran nggak ada pikiran mau ngeduitin ya.
Tapi dengan background kita yang dari TV, dari radio.
Kita tahulah pakem-pakem produksi.
Durasi, punchline, setup.
Jadi kita begitu kita dengerin,
Wah, ini kepanjangan, pendekin.
Nggak mungkin nih sejam kita gelondongin.
Kita bagi jadi 4 aja, 15 menitan aja.
Konsistensi harus penting banget.
Jadi kita harus di hari yang sama upload.
Senin dan Kamis, 2 kali seminggu gitu.
Biar lebih oke.
Ya udah cuma gitu aja. Hutan dari Korea Barat, serta dari Yunani.
Podcast juga telah tumbuh menjadi sebuah industri yang tak hanya bisa memberikan informasi dan cerita menarik.
Tetapi juga bisa menghasilkan pundi-pundi rupiah bagi podcaster. Suaranya begitu ramai. Hal ini pula yang dirasakan oleh Darto bersama Podkesmas saat konten yang dihasilkan telah didengarkan jutaan orang dan menarik sejumlah pihak.
Untuk beriklan di podcast miliknya. Kita buktikan saja siapa yang Ternyata melejit, melejit secara awareness di season 1 kita menduduki.
Posisi pokoknya naik chartnya lumayan cepet, tek tek tek tek tek tek, sampai ke posisi 1.
Terus di season kedua itu kita udah bisa mulai menjual.
Karena modal di season pertama ada angkanya kan.
Angka itulah yang kemudian kita jajakan ke potential clients gitu.
Mau nggak beriklan di kita gitu.
Itu benar-benar nggak ada benchmarknya sama sekali.
Karena belum pernah ada yang beriklan di podcast.
Jadi kita nentuin harga sekenanya aja.
This podcast industry is a very very promising industry.
Audio itu lebih kena secara hati.

itu terbukti juga dari data juga
Of mind itu lebih kena dan lebih loyal.
Itu terbukti juga dari data juga.
Retensi orang mendengarkan podcast di audio itu jauh lebih tinggi dibandingkan
Industri podcast memiliki potensi yang besar.
Khususnya dalam perkembangan dunia konten kreator.
Hal ini bisa dilihat dari sejumlah kalangan.
Seperti pejabat negara yang juga mulai menggunakan siaran podcast.
Sebagai sarana informasi dan edukasi.
Bagi masyarakat dengan tujuan kekinian.
Dan bisa diterima dengan mudah.
Kami ya Pak. Khususnya bagi generasi milenial dan juga Z.
Ini bisa merdeka dalam. Menurut.
Pegiat media sosial Enda Nasution.
Meski menjanjikan, podcast juga memiliki sejumlah kelebihan dan kekurangan.
Yang harus dipelajari bagi siapa saja.
Yang mencoba menggelutinya.

termasuk dari sisi teknis
terutama ya untuk membaca tips dan trik dan lain sebagainya.
Termasuk dari sisi teknis, termasuk sebenarnya.
Untuk proses produksinya sendiri gitu.
Nah, ini yang mungkin yang perlu dipelajari adalah.
Jika kita memang memiliki basic ke audio production.
Tentu itu akan jauh lebih mudah.
Apalagi kalau misalnya punya basic sebagai penyiar.
Tentu bisa menjaga pace, bisa menjaga tone gitu ya.
Termasuk bagaimana cara berkomunikasi dengan baik.
Apalagi kalau kita tahu pendengarnya adalah anak-anak muda.
Misalnya soal percintaan, soal relationship ya.
Kalau yang sifatnya pribadi.
Lalu kemudian yang hubungannya dengan pencari kerja atau tips karir.
Itu juga saya rasa pasti pendengarnya butuh banyak.
Bagi para pemula yang mau mencoba terjun ke dunia podcast,
Ada sejumlah tips dan trik yang bisa disiapkan.
Yang pertama adalah tema konten yang harus matang.
Menjadi hal yang paling utama untuk dilakukan.

Selebihnya adalah teknis perlengkapan seperti headphone,
Mikrofon, mixer, dan juga media editing dengan software editingnya.
Untuk menyusun dan meningkatkan kualitas suara dari konten.
Menjadi satu padu untuk siap diperdengarkan.
Selain itu, konten yang sudah direkam juga bisa dibuatkan flyer digital.
Untuk mempromosikan konten yang sudah dibuat.
Bahkan, beberapa alat sederhana seperti ponsel pintar,
Earset, dan juga website Peracik Podcast.
Juga bisa dimanfaatkan loh bagi Anda yang masih memiliki keterbatasan modal.
Untuk menggunakan piranti layaknya podcaster profesional.
Albi Pratama, Andika Suramanto, Jakarta.